Kami awali informasi pertama dari Ibu Kota.
Warga Kampung Akuarium masih bertahan setelah tempat tinggal mereka digusur.
Untuk rencana proyek revitalisasi wisata maritim di utara Jakarta.
Sebagian mereka tinggal di rumah perahu dan menantikan penggantian dari pemerintah.
Setelah penggusuran di kawasan Pasar Ikan Kampung Akuarium,
Penjaringan, Jakarta Utara 11 April lalu, yang terlihat kini hanya gundukan puing-puing bangunan.
Akan tetapi masih ada beberapa warga yang semula tinggal di sini memilih bertahan.
Mayoritas dari mereka tinggal di atas perahu yang biasa digunakan untuk melaut mencari ikan di Teluk Jakarta.
Nur Halimah adalah satu dari banyaknya warga yang bertahan dengan alasan menunggu penggantian dari pemerintah.
Kalau yang di Rawa Bebek kan cuma satu kamar.
Satu kamar gitu ya.
Terus apalagi kenapa nggak nempati rumah susun, alasannya apa lagi?
Jauh dari tempat usaha, nggak ada sandaran perahu kayak gini.
Kalau di Marunda kan belum tentu ada Sandaran Perahu, jauh.
Dengan kondisi yang seadanya, Nurhalimah tidak tahu sampai kapan dia harus bertahan.
Kondisinya pun semakin diperparah dengan berbagai keterbatasan.
seperti minimnya air bersih dan pendapatan
Dan pendapatan yang terhenti.
Albi Pratama, Jakarta.